Terima kasih Anda masih bersama kami.
Bulan puasa biasanya kondisi tubuh menjadi lemas akibat kurang asupan makanan.
Salah satu cara untuk membuat tubuh tetap bugar ialah dengan berolahraga.
Olahraga ringan apa saja yang bisa dilakukan ketika berpuasa?
Berikut liputannya untuk Anda.
Ya, meskipun sedang bulan puasa bukan berarti kita tidak bisa berolahraga.
Namun olahraga dan cara-cara seperti apa yang harus dilakukan ketika bulan puasa?
Berolahraga di bulan puasa bisa tetap dilakukan seperti biasa.
Jenis olahraga yang dilakukan bisa apa saja.
Namun, ada beberapa hal yang perlu diperhatikan ketika berolahraga di bulan puasa.
Cuman yang terpenting itu biasanya mengurangi porsi atau mengurangi intensitas latihan.
Contohnya kalau misalkan nih kita fitness ya, misalkan fitness.
Biasanya itu ada 4 set atau misalkan ada beberapa repetisi, bisa 4, bisa 20 repetisi.
Nah, kita kurangin aja gampang.
Misalkan yang asalnya 4 set kita turun ke 3.
Kalau masih nggak kuat, 2 set juga nggak apa-apa.
Yang penting tubuh itu jangan sampai terjadi kelelahan, dehidrasi.
Selain itu, waktu berolahraga di bulan puasa juga harus diperhatikan.
Menurut Farlan, waktu yang baik yaitu di pagi hari, 2 jam sebelum berbuka puasa, dan setelah berbuka puasa.
Meskipun sedang berpuasa, berolahraga di bulan puasa justru dianjurkan.
Karena berubahnya.
Sistem metabolisme tubuh selama berpuasa.
Malam hari itu malah kita makan berlebih.
Yang biasa kita nggak dimakan setiap hari, kayak kolak pisang yang udah bisa dilihat ya.
Glukosanya sangat tinggi, sop buah, kue-kue.
Nah, malah gara-gara itulah kita harus berolahraga.
Kenapa? Kalori yang masuk ke dalam tubuh yang banyak, mau nggak mau kita harus bakar, keluarkan.
Kalau enggak, malah itu bakalan jadi penyakit.
Berbagai olahraga ringan yang bisa Anda lakukan di bulan puasa di antaranya.
Angkat beban, push up, lunges, dan walking hand. 6, 5, 4, 3, 2.

Seperti itulah salah satu olahraga yang bisa Anda lakukan ketika bulan puasa.
Jika Anda tidak sempat datang ke pusat kebugaran.
Franky Wijaya, Bandung.
Lanjut lagi, Mas.